Kita bicara di luar aja. Kagak enak dengerin orang.
Gimana, Bul? Beres? Beres, urusan begitu mah kecil, jambul.
Gimana sih lu? Mana capnya?
Jangan sampai lu kagak bawa si Titin kemari. Beres. Bye bye. Bye bye.
di cium masih mambu ap vitim
Masih bau ya, baunya nggak hilang-hilang. Ya bau, bau apa? Bau kambing toh? Ah, Nah, emang kamu.
Saudaranya beken ya bau kambing. Enak aja lo ngomong. Udah digosok lagi. Gosok yang
Kenceng. Ntar lu kulit gue lecet dong. Ya, lebih bagus kamu kulitnya lecet daripada mambu. Mambu, mambu. Lo.
Sini tak gosoki. Awas. Aduh. Lho, nurut ta wong digosoki kok malah rewel. Pelan dong. Lho lah iya wong kamu ini ditolong kok malah rewel. Awas. Aduh. Itu, biar bersih. Emangnya gua sapi? Lho lah iya biar bersih. Awas, awas, awas. Awas. Ah, gara-gara lu tuh.
Kamu gosok isi beken. Iya. Aku gosoki kamu.
Iya, ya. Sing resik lho, Cos, gosoknya, Cos. Nah, ini pokoknya bersih dah.
Lo doang yang
Wadah, bakal ndak kebagian lirikan matamu lagi.
Abang. No, Bang Misar dari subuh tadi udah nungguin. Bisa aja. Nungguin abang apa nyantor?
Indun. Abang bisa aja. Ini yang kemarin, yang Indun pesen. Kok duit, Bang? Indun beli aja sendiri.
Abang nggak sempat ke pasar.
Iya deh, kalau gitu makasih ya.
Duh, duh, duh, duh. Ngasih duit pakai muter-muteran tangan segala. Ayo bikinin kopi dulu ya, Bang. Tapi jangan lupa.
Jangan manis-manis. Beres dah. Ih, abang. Duh, kelakuan. Si Hindun bener-bener sayang sama gue.
Siang amat sih kamu, sampai panjang.
Urusan sama si Jambul gimana? Beres? Beres. Sebentar lagi dia juga datang. Gambang Kromong mau ondel-ondel udah.
Lurus. Udah, yang punya buka harga belum atau 1000. Ya, tapi kan lu tawar bisa. Ya bisa kali. Itu dia si jambu.
Beres. Beres, urusan begitu mah kecil, jambul.
Ya gimana sih lu? Mana capnya? Cap memang kagak ada. Itu cap disimpan di kamar bos.
Gua berabe kalau gua ngambil bisa dipecat. Alah, kalau cuma stempel mudah, bikin aja di bendungan.
Oke dah, sekarang kita bagi tugas. Bagaimana? Tugas lu, Sar, temuin tukang gambang kromong. Iya.
Lu tawar sampai habis tuh harga. Kalau bisa 500.000. Kalau nggak boleh, bagaimana? Ya lu coba. Namanya
Juga kita lagi usaha. Iya dah. Nah, tugas lo, Bul. Ya, Bul. Ngantuk belum tidur nih. Gimana sih lu? Gua ngomong lu tidur.
Memang dia tugasnya jaga malam, masa ya tidur? Bul, ini urusan proyek, ngerti? Begini dah, kita ngopi dulu dah.
Sama sarapan biar lu seger.
Gua setuju. Ayo. Kalau ini ngerti banget sih lu.
Ngapain di sini, nggak sekolah
Berantem kali ini. Jangan suka berantem jadi anak sekolahan. Jelek. Bukan. Habis apa? Bolos. Hah? Bolos.
Tuh kan, kecil-kecil udah pinter bolos. Jangan begitu sih, Dik. Kesian orang tua. Cari duit susah-susah.
Masa Sidik bolos? Sekolah Sidik udah 2 bulan kagak diongkosin, Bang. Nggak diongkosin bagaimana? Iya.
Sidik udah 2 bulan telat bayar iuran.
Tadi Sidik minta sama bapak, malah dimarahin. Sidik jadi takut masuk sekolah. Malu ditanyain sama bu guru terus. Berapa?

malu ditemuin sama bu buruk terus

500.
buat sekolah jangan bolos
Gue.
Berarti sih.

Sekolah, jangan bolos.
Sekarang begini deh.
Sidik pegang nih duit.
Buat bayar sekolah ya.
Nah, ntar setiap Sidik pulang sekolah.
Siram tanaman, pohonan.
Nah, ini duit hitung-hitung.
Sebagai upah Sidik.
Bantuin Bang Mamat kerja.
Ambil. Iya. Ah, mau pulang bareng?
gak usah bang mamat
Bang Mamat. Kita mau bayar.
Jam berapa udah telat? Gak apa-apa, palingan juga disetrap. Yang penting si Dik.
tap ap palingan juga disetret

Lagi deh sama teman-teman.
Makasih ya, Bang Mamat.
Ntar pulang sekolah.
Sidik semprot deh semua tanaman Bang Mamat.
Kagak dimakan kutu.
Makasih ya Bang Mamat.
Lu sih punya masalah kok malah kagak pernah datang lo ke pengajian.
Padahal lo kan bisa minta saran.